Mas, Mas kamu di mana, kok kamu belum pulang?
Agak terlambat ya. Tumben.
Mas, ada apa?
Mas. Mas Al pulang telat. Ada urusan penting apa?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
Cincin kamu mana, Mas?
Oh, itu tadi saya cuci tangan, terus saya taruh di kantong.
Enggak. Andin, lo gak boleh mikir yang macem-macem.
Lo harus percaya sama suami lo.
Nino, Mama minta kamu tuh jangan keras kepala.
Kamu harus terima Elsa balik. Ya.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
Ma, dia itu terlalu banyak berbohong, Ma.
Iya, Mama ngerti masalah itu.
Kalau sampai dia berbohong lagi sama kamu, Mama izinin kamu pisah sama dia.
Nantilah aku pikirin, Ma.
Ya Allah. Ya ampun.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
Apa abis ini aku mampir ke rumah Rena?
aku mau keluar
Aku.

tidak ada masalah adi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
Aku kenapa jadi gak tenang banget ya?
Mas Al belum pulang.
Masa dia kerja sampai tengah malam seperti ini sih?
Andin, lu gak boleh mikirnya macem macem, Din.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
Lo harus tetap perhatian sama Mas Al.
gimana sih orang nanya udah makan apa belum disuruh tidur
Ku merindukanmu. Tidur. Gimana sih?
Saya bilang tidur, tidur.
Saya bilang tidur, tidur.
Disuruh tidur mulu ya.
Kok gak dibales-bales ya?
Nganterin tas Tante Rosa yang ketinggalan di mobil aku.
Boleh aku cek Tante Rosa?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
Cincin punyanya Randy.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
Terus nama pasangannya Ali.
Ya.
Sama siapa dia?
Itu kan Aldebaran suaminya Andin ya?
Siapa perempuan itu yang sama dia?
Aku pamit dulu.
Kalau itu memang cincinnya Randy.
Kenapa kamu sampai segitunya ngejar cincin itu, Al?
Kenapa Aldebaran bisa berduaan dengan perempuan lain seperti itu?
Siapa perempuan itu?
Apa Andin tahu?
Apa kamu kepikiran karena ngeliat Aldebaran tadi ya?
Sampai kamu nyari jalan pulang itu beda sama jalan yang biasanya.
Ini lebih jauh loh sayang pulang.
Aku gak jadi ke tempat Reina karena ada Aldebaran.
Lebih baik aku nggak ngomong ke mama soal Rena deh.
Jadi jauh jalannya.
Maaf ya aku jadi gak fokus.
Apa lebih baik aku ngasih tahu ke Andin soal Aldebaran dengan perempuan tadi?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
Maaf ya Pak Bos ya kemaleman.
Tadi kita sempat mampir ke rumahnya Pak Bos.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
Gak ada, Ren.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
Oh, iya, ya udah kalau gitu Pak Bos pulang aja deh, Pak.
Udah kemalaman juga, takutnya Andin nungguin, Pak.
Tenang aja, Pak.
Telepon kalau ada apa-apa ya.
Eh, pak.
Saya mau nanya itu sebenarnya Bu Rosa tuh kenapa ya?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
Makanya sampai detik ini saya belum kenalin dia ke Andin.
Udah, saya pulang ya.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
Padahal mah ditemuin juga kagak ngapa.
Andin pan baik orangnya.
Dia pasti paham dah.
Terus juga mau ngerawat ibu mertuanya juga.
Akhirnya pulang juga.
Dari mana tuh kok baru kelihatan?
Suka-suka saya dari mana?
ini kan rumah rumah saya bukan rumah kami
Kenapa ngatur-ngatur?
Oh, enggak gitu, Mas.
Masalahnya Mbak Andin itu loh.
Ya iku lho, Mbak Andin khawatir sama Mas Al.
Tak liatin Mbak Andin.
Biar Mas Al bisa lihat.
Lihat Mbak Andin, Mas.
Kasian kan?
Kiki.
Liatin.
Ya.
jangan panggilnya itu aja
saya wanita keluarga
Mas, kamu baru pulang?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
Tuh Mas, sudah pagi, kamu baru pulang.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
Kamu gak percaya saya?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
Aku percaya kok, Mas, sama kamu.
Yaudah sekarang kamu istirahat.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
Selamat malam ya.
Lain kali jangan tidur di lantai.
ya ada nikmati
gak ada apa apa dengan roy tante tante nggak usah mikir yang aneh aneh
Kita cari Roy yuk. Tante mau telepon.
Tante tenang dong, Tante, please ya.
Iya, tenang dulu Tante, nanti kita ketemu Roy ya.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
Tadi saya ngeliat ibu dan tante yang di depan lagi ngobrol soal Roy.
Saya pengen tanya, Ray itu siapanya tante yang di depan ya?
Maaf ya Mbak, kita kan belum kenal sama Mbak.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
Gue gak bisa tidur lagi.
Gue kepikiran.
Kalau emang Al keluarganya Roy, kenapa dia nikahin Mbak Andin?
Dia harusnya tahu dong kalau perempuan yang dia nikahin itu kan yang ngebunuh keluarganya.
Gue harus cari tahu.
Kalau emang bener Al adalah keluarganya Roy, berarti gue harus waspada.
Aku tidur kayaknya nyenyak banget.
Apa karena cincin Mas Al udah ketemu kali ya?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
Ini Ndin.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
Terus restoran gak ada yang jaga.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
Sekarang ngejaga kandungannya.
Supaya nggak kenapa-kenapa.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
Kalau misalkan Mas Al bolehin.
Pasti aku akan bantu kok, Ma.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
Dia mau kok ngejaga di restoran.
Jadi kamu biar istirahatnya juga.
Benar-benar sampai pulih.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
Tolong jangan sampai ada kejadian seperti ini lagi ya.
Aku gak mau.
Kita nggak boleh serakah.
Jadi orang nggak boleh serakah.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
Aku janji aku akan selalu dengerin omongan kamu.
Syukurlah papa gak marah lagi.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
Mas, aku masakin.
Kamu suka kan sama sop buatan aku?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
Senyum-senyum gitu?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
Waktu saya nggak banyak. Saya.
Bisa diem gak?
Bercanda kok, Mas.
Kamu kan tahu kalau misalkan papa itu kan lagi sakit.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
kalau satu satunya itu